Seorang pemuda di Surabaya Senin siang babak belur dihakimi massa.
Setelah kepergok mencuri motor di salah satu rumah warga.
Polisi terpaksa mengeluarkan tembakan peringatan.
Karena warga tidak mau melepaskan pelaku.
Suasana Kampung Kedunganyar Gang 6 Surabaya Senin dini hari tadi mencekam.
Ratusan warga beramai-ramai memadati balai RW setempat.
Setelah mendengar kabar ada seorang pencuri motor ditangkap warga.
Warga pun meringsek masuk balai RW untuk menghajar pelaku.
Pukulan dan tendangan bertubi-tubi ini pun menghujani tubuh pelaku hingga babak belur.
Untuk menghindari amuk massa lebih banyak, sejumlah warga memanggil polisi.
Polisi yang datang ke lokasi mencoba meredam amarah warga.
Namun warga yang sudah terlanjur berang sulit dihalau.
Polisi kemudian membawa pelaku yang sudah lemah itu ke kantor Polsek Sawahan.
Tetapi justru hal itu memicu warga kembali menghajar pelaku bertubi-tubi.
Kerumunan warga ini baru bisa dibubarkan setelah polisi mengeluarkan tembakan peringatan.
Sebelumnya, pelaku yang belum teridentifikasi ini mencoba mencuri motor milik penghuni kos.
Di sini Pak, di sebelah sebelah ini udah pintu udah digembok sama tuan rumah.
Sepeda udah tak setir, udah tak tutup kunci juga.
Tapi keluar-keluar saya lihat bungkus pada saya, tak cegat dia, tak bilangin maling.
Ini saya ditubruk, akhirnya saya dipukul.
Dari tangan tersangka,
Polisi menyita sejumlah barang bukti seperti obeng dan kunci T.
Yang digunakan pelaku merusak kontak motor.
Sementara itu, korban beserta sepeda motornya dibawa polisi untuk pemeriksaan lebih lanjut.